Gue.
Kenapa mesti gua? Ada
Dek Fatin, bagaimana kabarnya si anak Fengki?
Faang dengan sohib-sohibnya yang cabe-cabean itu.
Mereka sedang mengantar paket.
Menjalankan amanah Abah ke Jalan Wali.
Ana tahu mereka sedang menjalankan amanah yang diberikan Ustadz Sefu untuk mengantarkan paket.
Tapi coba aja dipikir.
Masa dari kemarin sampai sekarang kagak balik-balik?
Ane curiga mereka malah bersenang-senang di luar sana.
Faruk, kamu tidak boleh berprasangka seperti itu.
Ana bukannya berprasangka buruk.
Karena di luar sana penuh dengan godaan syaitan yang terkutuk.
Di pesantren aja mereka selalu tergoda oleh syaitan untuk melakukan perbuatan buruk.
Apalagi di luar sana.
Pasti mereka sudah terlibat dengan pergaulan bebas.
Ditambah lagi dasarnya memang sudah anak-anak liar.
Setan tidak perlu capek-capek.
Karena mereka tidak mempunyai iman yang tebal seperti anak.
Akhlak yang baik seperti ana.
Ilmu agama yang tinggi seperti ana.
Jangan-jangan mereka yang minta digoda oleh syaitan.
Syaitan godain ana.
Godain ana untuk melakukan sesuatu yang buruk.
Yang penting ane senang di dunia.
Saya tidak mau membicarakan hal-hal yang tidak penting seperti ini.
Siapa juga yang khawatir.
Kalau perlu mereka kagak usah balik lagi kemari.
Jadi aman semuanya calon-calon istri ana.
Tadi Fatin bilang mereka bukan hal penting.
Kakek lu mana? Nggak tahu ke mana.
Sopan-sopannya lu. Bengel banget orang. Eh, udahlah. Mendingan kita cabut aja.
Kita sebagai tamu, kita kagak nungguin tuan rumah balik.
Ini ada yang punya rumah.
Udah gak usah nunggu kakeknya.
Ini hadiah ulang tahun buat kamu.
Usia kamu sekarang sudah genap 22.
Dapat kado.
Ini hadiah ulang tahun Danu, kek.
Danu kan mintanya motor, kek.
Kok malah dikasih ginian?
Ini buat apaan, kek?
Ini buat kakek aja.
Saya akan bujuk dia.
Dia pasti mau.
Deh, saya yang bawa.
Ya, kali ini saya bawa.
Gak usah, biar.

Nggak apa-apa, ya.
Pantas jadi tukang bakso, pantas.
Gantengan juga tukang bakso daripada dia.
Urus tujuh budak teh.
Irungna mancung.
Kamu juga sama akhlaknya pesek.
Jadi Mas Farul.
Gak usah diambil hati.
Ya bukan masalah diambil hati sih.
Tapi karena udah terlanjur denger.
Kan jadi kepikiran.
Tapi ada benernya juga sih.
Sampai sekarang belum balik-balik juga.
Udah, jangan berprasangka.
Nanti pikiran kita malah ke mana-mana.
Mending kita mikirin yang bermanfaat.
Segala sesuatu tuh gue hitung-hitung. Ya, lagi pula nih, kalau gue hitung-hitung, kita ini udah rugi.
Besar. Tahu kenapa? Gue lagi ngomong, celangak celunguk, kita udah rugi besar. Lu tahu kenapa? Karena
Itu udah bantuin tuh kakek itu sehari semalam. Rugi waktu kita. Astagfirullahaladzim, lu ngomong soal
Manajemen, soal kuliah, bibir sampai kuncup-kuncup kayak begitu.
Anggap aja balas budi, bukan balas Tommy. Kalau Tommy susah dibalasnya.
Ya, alhamdulillah. Balas budi ya, Be. Ayo. Bukan balas Tommy, coy. Iya, benar. Masih kesel gue, coy. Tommy Budi. Nggak apa-apa. Balas budi. Gulung aja ntar. Tommy.
Hati. Ya Budi. Tommy Budi. Yuk.
Pamit ya. Loh, bukannya nggak cinta nih. Soalnya kita bawa titipan, bawa amanat dari Ustadz di pesantren.
Tapi nggak apa-apa, Kek. Kita tinggalin dulu ya. Kakek cuma mau bilang terima kasih. Kakek.
Dari kemarin sudah merepotkan kalian. Ah, teu nanaon atuh, Aki.
Numpang tanya, tahu Jalan Wali nggak?
Terus aja, Bang.